Ketua Komisi D DPRD DKI Jakarta dari fraksi Gerindra Muhammad Sanusi akhirnya keluar dari gedung Komisi Pemberantasan Korupsi.
Usai menjalani pemeriksaan.
Ya, Sanusi pun keluar dengan menggunakan rompi oranye setelah resmi ditetapkan menjadi tersangka.
Sanusi keluar dengan menggunakan rompi tahanan usai menjalani pemeriksaan oleh tim penyidik KPK.
Ketua Komisi D DPRD DKI Jakarta M. Sanusi akhirnya resmi ditahan KPK Sabtu dini hari.
Sanusi keluar dan ia juga menolak berkomentar saat ditanya terkait uang suap yang diterimanya dari PT Podomoro Land.
Politikus Gerindra ini tertangkap tangan KPK di sebuah tempat perbelanjaan di wilayah Jakarta Selatan.
Dari M. Sanusi, KPK menyita uang 1 miliar 140 juta rupiah.
Uang suap tersebut diduga untuk memuluskan pembahasan raperda zonasi wilayah pesisir dan pulau-pulau terpencil di Jakarta Utara.
Muhammad Sanusi untuk sementara dititipkan di rumah.
Tahanan Polres Jakarta Selatan, sedangkan dua penyuap Sanusi yaitu Arisman dan Trinanda masih menjalani pemeriksaan tim penyidik KPK.